Untuk memilih paket wisata, pastikan dulu tujuan, waktu, jumlah peserta, dan biaya yang disiapkan.
Agar lebih mudah dan praktis, Anda bisa memilih paket wisata baik dalam dan luar negeri menggunakan jasa agen perjalanan.
Biasanya, agen perjalanan juga menggelar travel fair dan pengunjung bisa memanfaatkan promo yang diberikan.
Berburu diskon di Mega Travel Fair.
Saya mau nanya-nanya dulu ya ke travel consultant.
Halo, selamat siang.
Siang, saya mau pergi ke Turki bulan Mei.
Ada pas lagi Tulip Festival juga bulan Mei di Turki.
Itu harganya 15 jutaan aja per orang, kalau berdua 30.
Dan ini hotelnya bintang 4, bintang 5.
Pesawatnya pakai Singapore Airlines.
Dan juga jangan lupa dapat gratis travel insurance dan dapat juga wifi.
Wow, banyak banget ya keuntungannya.
30 juta diskon itu.
Oh, belum diskon.
Kalau pakai Megaverse dapat diskon 5 plus 10.
Jatuhnya cuma berdua 27 juta.
Wow, jadi hemat berapa juta?
Jadi keuntungannya semacam ini kalau datang langsung ke travel fair.
Tahu promonya, lebih hemat dan terima beres, tinggal duduk aja ya Mas ya.
Para penggemar wisata dapat merencanakan liburan ke berbagai destinasi impian dunia yang kini dibuka kembali pasca pandemi.
Tadi ada diskon yang pasti.
Anuin dapat hadiah ke Eropa kita.
Berdua sama mama aja.
Fase pertama pada 2023 di Surabaya, Mega Travel Fair diselenggarakan di Atrium Tunjungan Plaza 6 mulai 10 hingga 12 Maret.
Selain diskon dan promo, ada juga keuntungan asuransi bagi pelanggan.
Setelah pandemi kita belajar banyak ya dari.
Kita harus kalau bepergian khususnya ke luar negeri harus punya asuransi.
Jadi kita pun di grup kita juga ada asuransinya.
Kemudian yang pasti momentum seperti ini kita disupport oleh sister company kita, Bank Mega.
CNN Indonesia, Bank Mega, dan Antavaya adalah unit usaha dalam kelompok ekosistem CT Corp.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.